Polda Metro Jaya terus mengumpulkan bukti dan keterangan saksi.
Terkait kematian Siti Fatimah di tangan Wowon CS.
Kakak dan kakak ipar korban turut dimintai keterangan.
Karena sempat berhubungan dengan Noneng.
yang juga korban pembunuhan Wowon CS.
Noneng sendiri disinyalir yang melakukan pembunuhan.
Terhadap Siti Fatimah dengan cara didorong ke laut.
Hingga Selasa petang, polisi memastikan.
Jumlah korban meninggal pada kasus pembunuhan berantai Wowon CS.
Masih 9 orang.
Polisi masih terus mencari sejumlah tenaga kerja wanita.
Yang sempat berhubungan dengan Wowon CS.
Beberapa orang sudah ditemukan dalam keadaan selamat.
Dan akan menjalani pemeriksaan.
Kami pun masih mencari TKW TKW yang lain yang masih belum ditemukan.
Dan alhamdulillah ada beberapa yang sudah kami temukan.
Dan sedang perjalanan menuju Jakarta untuk dilakukan pemeriksaan.
Tidak ada lagi korban.
Tapi kami terus mencari karena seperti disampaikan oleh Bapak Kapolda Metro.
Ini adalah misi kemanusiaan dan kami akan proaktif.
Untuk mencari korban-korban yang belum ditemukan.
Dalam artian dalam hal penipuan, termasuk family tree dari Bogor.
Selain itu, Polda Metro Jaya juga menggandeng.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia Kota Bekasi.
Untuk memberikan pendampingan terhadap seorang anak.
Yang nyaris menjadi korban pembunuhan ayah.
Kandungnya sendiri, Wowon Erawan.
Hingga saat ini bocah perempuan berusia 5 tahun ini.
Masih dirawat di Rumah Sakit Bayangkara Raden Said Sukanto.
Kramat Jati, Jakarta Timur akibat menenggak racun dari ayahnya.
Sang anak yang berinisial NAS tersebut.
Merupakan putri dari pernikahan Wowon dan Ai Maimunah.
Nas ditemukan terkapar bersama ibu dan dua kakak tirinya.
Usai menenggak kopi beracun yang disiapkan ayahnya.
Di rumah kontrakan mereka di Ciketing Udik.
Bantar Gebang, Kota Bekasi.
Beberapa waktu lalu.
Ini di bawah pengawasan dari KPAD ya.
Komisi Perlindungan Anak Daerah di Bekasi Kota.
Tentu menghilangkan traumatis dan menghilangkan memori.
Yang sifatnya ini ada penanganan khusus.
Namun pihak keluarga sudah dihubungi dan koordinasi.
Dengan Polres Metro Bekasi Kota.
Dan bersedia untuk merawat.
Tentu ada mekanismenya nanti mungkin di tangan.
Dari KPAD Bekasi Kota.
Saat ini Polda Metro Jaya telah menetapkan tiga orang tersangka.
Yakni Wowon Erawan, Solihin alias Dulo,
dan Dede Solehudin dalam kasus pembunuhan berantai ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.